Kampung Sembulang pada Rabu pagi terpantau sepi dari aktivitas warga.
Sebagian besar warga sudah tahu bahwa tenggat waktu pengosongan pada 28 September sudah ditiadakan.
Kampung Sembulang menjadi salah satu dari empat kampung prioritas di Pulau Rempang.
Yang akan dikosongkan jelang pengembangan Rempang Eco City tahap 1 pada tahun ini.
Beberapa warga mengaku sudah tahu bahwa rencana pengosongan pulau pada 28 September batal dilakukan.
Meski demikian, warga mengaku masih merasa khawatir terkait rencana pengosongan pulau oleh pemerintah.